Sementara itu, pemerintah provinsi akan segera merelokasi korban banjir lahar hujan Marapi di Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Saat ini tengah dilakukan pemetaan daerah berisiko tinggi agar relokasi dapat segera dilakukan.
Warga korban banjir lahar hujan Gunung Marapi di Kabupaten Agam, Sumatera Barat akan segera direlokasi.
Saat ini pemerintah sedang persiapkan lahan untuk relokasi.
Pemerintah juga meminta Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG dan juga BMKG untuk memetakan daerah yang berisiko.
Saat ini masih dilakukan pendataan dan segera direalisasikan untuk membantu korban.